Pembayaran THR keagamaan mengacu pada Peraturan Menteri Nomor 36 Tahun 2021 tentang pengupahan.
Serta Permenaker nomor 6 tahun 2016 tentang THR keagamaan bagi pekerja di perusahaan.
Dalam aturan itu, pengusaha harus membayar penuh tunjangan hari raya atau THR kepada para pekerjanya.
Batas waktu yang ditentukan paling lambat 7 hari sebelum Idul Fitri.
Jika melanggar, ada sanksi yakni denda dan administratif yang diterima pengusaha atau pemberi kerja.
Sejumlah serikat buruh menyambut baik keputusan pemerintah meski skeptis dengan proses aduannya.
Wakil Sekretaris FSPMI Jawa Timur, Nurudin Hidayat menuding.
Aduan yang dilaporkan ke Dinas Tenaga Kerja, tidak satu pun pengusaha yang dijatuhi sanksi meski telat dan tidak membayarkan THR.
Sanksi denda itu bagi perusahaan yang terlambat membayar THR.
Sedangkan sanksi administratif.
Tidak mendapatkan pelayanan publik tertentu itu bagi perusahaan yang tidak membayar THR.
Sampai sekarang di Jawa Timur satu pun tidak ada perusahaan yang diberi sanksi tersebut.
Artinya problemnya itu di penegakan hukum itu sendiri dari pemerintah.
Kepala Dinas Perindustrian dan Tenaga Kerja Surabaya, Ahmad Zaini mengakui.
Dari 14 laporan terkait THR yang diterima tahun lalu, ada 10 yang bisa diselesaikan.
Itu pun sebagian di antaranya pembayaran THR melewati Hari Raya Idul Fitri.
Ia meyakinkan para pekerja agar tetap mau melapor.
Sehingga hak-haknya bisa dibayarkan meski harus melewati proses mediasi yang memakan waktu 7 sampai 10 hari kerja.
Sebisa mungkin tadi saya sampaikan bahwa teman-teman pengusaha memenuhi kewajibannya untuk memberikan THR 7 hari sebelum hari H.
Agar sudah diberikan.
Namun toh demikian, kalau ada perselisihan persoalan yang ada di
Teman-teman perusahaan, teman-teman pekerja saya yakin sudah dewasa di Surabaya ini.
Dan saya harap laporannya teman-teman sudah dewasa, teman-teman serikat maupun teman pekerja akan melaporkan kepada kami.
Sementara itu, Ketua Kamar Dagang Indonesia atau Kadin Jawa Timur, Adik Dwi Putranto mengungkapkan.
Sejumlah sektor usaha belum sepenuhnya pulih.
Ia mencontohkan, sektor pariwisata, perhotelan, dan restoran masih membutuhkan waktu untuk bangkit.
Selebihnya, terutama sektor kesehatan dan obat-obatan, seharusnya bisa membayarkan THR sesuai ketentuan pemerintah.
Kalau yang belum mampu, karena memang situasinya, situasi yang pandemi dan sekarang masih belum pulih.
Ini bisa dinegosiasi bagaimana cara pembayarannya.
Kalau dari angkanya 100% mungkin, tapi bisa dibayarkan mungkin beberapa kali.
Sejumlah serikat pekerja mewanti-wanti pengusaha dan pemerintah.
Agar THR tidak dicicil seperti tahun lalu.
Untuk tahun ini, pembayaran THR harus 100% atau satu kali upah yang diterima pekerja tiap bulannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.